Ya, upacara Hari Lahir Pancasila yang diselenggarakan pagi ini dilakukan secara kombinasi.
Ini daring dan juga tatap muka.
Satu kombinasi ya, memang kalau lagi pandemi seperti ini adaptasi harus selalu dilakukan.
Dan tema Hari Lahir Pancasila di tahun 2021 ini adalah Pancasila dalam Tindakan, Bersatu untuk Indonesia Tangguh. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo selaku Inspektur Upacara memimpin jalannya upacara. Hadir secara
Saat ini kita lihat gambarnya, ini adalah pelaksanaan upacara di Gedung Pancasila yang berlokasi di Kementerian Luar Negeri, Jakarta.
Nah, beberapa pimpinan lembaga tinggi negara dan kementerian ini juga hadir secara virtual.
Termasuk di antaranya Ketua MPR RI Bambang Susatyo yang membacakan teks Pancasila.
Ada pula Ketua DPR RI Puan Maharani yang juga membacakan naskah pembukaan Undang-Undang Dasar 19.
Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Megawati Soekarno Putri.
Ini juga turut hadir secara virtual.
BPIP sebelumnya merilis surat edaran mengimbau lembaga pemerintah menyelenggarakan peringatan Hari Lahir Pancasila.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dalam upacara, Presiden Joko Widodo yang mengenakan baju adat dari Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan ini mengatakan.
Hari lahir Pancasila menjadi momentum mengokohkan nilai-nilai Pancasila.
Selain itu, Presiden Jokowi juga menyoroti Pancasila sedang menghadapi tantangan dari meningkatnya rivalitas antar pandangan.
Sementara ideologi global dan transnasional juga cenderung semakin meningkat, memasuki segala lini masyarakat dengan berbagai cara dan strategi.
Peringatan hari lahir Pancasila di setiap tanggal 1 Juni.
Benar-benar kita manfaatkan untuk mengokohkan nilai-nilai Pancasila.
Yang harus kita waspadai adalah meningkatnya rivalitas dan kompetisi.
Termasuk rivalitas antar pandangan, rivalitas antar nilai-nilai, dan rivalitas antar ideologi.
Ideologi transnasional cenderung semakin meningkat.
Memasuki berbagai lini.
Kehidupan masyarakat dengan berbagai cara dan berbagai strategi.